Satu lagi dari Indonesia yang mendunia. Kali ini aksi sekelompok orang yang mengadang bus dan kemudian meminta supir membunyikan klaksonnya.
Jadi bunyinya telolet gitu ya biasanya.
Dan ini kemudian menjadi viral dan sempat juga menjadi trending topic nomor satu bahkan di Twitter.
Kami berikan informasi untuk Anda.
Fenomena sekelompok orang yang sedang mengadang bus menjadi viral di dunia maya.
Bukan karena ornamen bus atau bentuk bus, namun karena klakson yang dibunyikan.
Aksi yang disebut Om Telolet Om ini ternyata mendunia.
Beberapa DJ mancanegara seperti DJ Snake, Martin Garrix, Zedd, The Chainsmokers hingga Marshmello mencuitkan Om Telolet Om pada laman Twitternya.
Cuitan mereka pun ditanggapi beragam netizen, terutama warga Indonesia yang mengikuti mereka.
Bahkan tagar Om Telolet Om ini sempat menjadi trending topic nomor 1 dunia.
Aksi Om Telolet Om ini mulai muncul di daerah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Telolet sebenarnya merupakan bunyi klakson bus yang dimodifikasi.
Kegiatan ini sebenarnya sudah ada sejak beberapa tahun lalu, sebelum akhirnya viral di media sosial.
Bahkan muncul video parodi meminta klakson dari pesawat terbang.
Alif Daita, CNN Indonesia.
Telolet, telolet, telolet gitu ya.
Ada-ada saja, tapi yang penting kita sudah mendunia lah ya di Twitter.